Dikutip dari cnnindonesia.com, kejadian pembakaran markas Polsek Candipuro bermula ketika ratusan warga Kecamatan Candipuro menyatakan tidak puas terhadap kinerja personel Polsek.
Mereka menyampaikan orasi meminta aparat segera menindak pelaku pembegalan.
Tiba-tiba aksi berubah menjadi anarkistis setelah ada yang melempari gedung sentra pelayanan kepolisian terpadu menggunakan batu, kayu, dan sebagainya.
2 jam kemudian, pukul 23.15 waktu Indonesia Barat, aksi ratusan orang semakin brutal.
Sejumlah orang membakar gedung utama markas Polsek Candipuro dan satu unit sepeda motor dinas Polsek.
Kerusakan terparah terjadi di ruang SPKT dan sejumlah fasilitas Polsek seperti meja, kursi, serta satu unit sepeda motor dibakar massa. Bang Adi sini.
Kasus kriminal seperti begal sepeda motor, perampokan, dan pencurian telah dilaporkan warga tetapi belum ada yang terungkap.
Polsek Candipuro membawahkan 14 desa dengan total warga mencapai 55.000 jiwa.
Selama ini, anggota kepolisian yang ditempatkan di Polsek Candipuro 19 orang.
Untunglah saat terjadi pembakaran tidak ada tahanan di sel Polsek karena sedang dititipkan ke markas Polsek Lampung Selatan.
Hingga Rabu siang, polisi sudah menangkap 8 orang yang diduga melakukan perusakan markas Polsek Candipuro. Tim Liputan CNN Indonesia.